dan dia bilang dia mantan suaminya
Tapi untuk laki-laki itu. Kak Lena, ini nggak ada hubungannya, Kak. Semua ini ada hubungannya. Tutup mulut kamu.

Jangan-jangan kamu bohongi saya selama ini.
Sebenarnya dia mantan suami kamu.
Dan dia harus
Mas, Mas, tolong dengarkan penjelasan saya dulu.
Mau dengar apa lagi?
Pantas saya merasa ganjil dengan semua ini.
Kalau saya bukan Rusli, lalu siapa saya?
Kenapa kamu bohongi saya seperti ini?
Saya akan jelaskan semuanya.
Saya tidak mau dengar apa-apa lagi dari kamu.
Mas, Mas, Mas. Maksudnya apa sih? Hah? Kenapa orang
Banyak omong. Sekarang.

Oke, saya nggak akan banyak omong. Saya
Hanya mau ketemu Rizky. Saya mau masuk.
Ke dalam, biarkan saya ketemu dengan Rizky, oke? Rizky gak bakalan mau ketemu dengan
Kamu dan kamu jangan coba-coba.
Berani-berani masuk rumah saya. Tidak.
Saya ingin ketemu Rizky.
Keluar kamu, keluar, keluar. Rizky. Keluar.
Aku tidak bermaksud sekasar itu.
Aku cuma pengen ketemu Rizky.
Kamu gak apa-apa?
Ini semua gara-gara kamu.
Kamu memang pembohong.
Pergi kamu dari rumahku.
Aku hanya ingin ketemu Rizky.
Ada apa, Bu?
Usir orang ini sekarang juga.
Mas Wisnu, tolong pegangin Amira ya.
Saya mau buka pintunya dulu.
Aku aja yang buka pintu.

Rusuh. Siapa yang bikin rusuh? Aku
saya mau cebanyakan
Tuh kan? Baru gitu aja naik darah.
Kalau gitu.
Nah, Rizky, sebenarnya sebelum saya dibawa kantor polisi,
Amira sempat cerita ke saya.
Bahwa dia ketemu dengan orang yang mirip sekali dengan ayahnya.
Di tempat kejadian sewaktu ayahnya kecelakaan.
Iya, Ki. Aku ketemu lagi sama papa kamu.
Dan semakin diperhatiin aku semakin yakin.
Kalau papa kamu tuh ayah aku.
Kalau aku sama ibu aku ketemu sama papa kamu.
Ya walaupun sebentar aja.
Jadi lokasi kecelakaannya bapak itu dan ayahnya Amira pun sama.
Kecuali bapak itu emang ayahnya Amira.
Dan sekarang dia nggak mengenali Amira.
Karena dia emang sedang hilang ingatan.
Jadi tolong ya, Nak Rizky.
Kapan saya dipertemukan sama ayah kamu?
Saya cuma memastikan aja.
Apakah itu suami saya atau bukan.
Tapi apa benar dia bapak kamu?
Bapak itu kabur dari rumah.
Pokoknya cerita yang panjang.
Nanti Mama ceritakan.
Sekarang kamu bantu Mama cari dia ya.
Saya pamit dulu ya.
Saya ada urusan mendadak.
Udah, ibu, ibu, udah.
Tapi kan dia harus jelasin dulu.
Dan ibu rasa.
Dia seperti menyembunyikan sesuatu tentang ayahnya.
Dan ayah kamu itu orang yang sama, Amira.
Ya, tapi nggak sekarang, Bu.
Ibu lihat kan Rizky tadi buru-buru banget.
Kayaknya masalahnya penting.
Biar Amira besok cari dia.
Terus Amira tanya sama dia langsung.
Bu, sekarang kita istirahat aja yuk. Ayo, Amira.
Saya membebaskan mereka pasti cuma karena
Gak mau berhutang budi sama gadis itu.
Karena dia sudah menyumbangkan darahnya untuk saya.
Mumpung ada di sini.
Kenapa Papa membebaskan ibunya dan pamannya Amira?
Mas Prabu yang bebasin Utari dan Mas Wisnu.
Jangan ngaco ah, Lena.
Mana mungkin saya melakukan hal itu.
Pak, udah deh, Pak.
Papa nggak perlu bohong sama kita berdua.
Jelas-jelas pengacara papa yang udah bilang sama aku dan mama.
Kalau papa yang udah urus pembebasan mereka.
Mas yang nyuruh membebaskan Mas Wisnu dan Utari?
Hal ini tidak usah diributkan ya.
apa yang kamu lakukan
Tapi tolong jelaskan, Pak.
Itu karena apa?
Kenapa Papa berubah pikiran?
Kenapa mereka dibebaskan?
Karena apa sih, Pak?
Pasti karena bujuk rayuan Aini.
Kalau memangnya iya, memangnya kenapa?
Gak bisa begitu dong, Pak.
aini membela umatnya papa
Membela Utari karena apa?
Karena Utari itu adalah ibunya Amira.
Dan Amira itu siapa?
Amira adalah anak.
Laki-laki yang sangat dicintai oleh Aini.
Jadi Aini melakukan ini semua bukan untuk Papa.
Tapi untuk laki-laki itu.
Ini nggak ada hubungannya, Kak.
Semua ini ada hubungannya.
Tutup mulut kamu, Malena.
Jangan pernah kamu bawa-bawa.